Untuk mengetahui kondisi terkini, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Ayu Dewi di Ungasan Badung, Bali.
Selamat siang, Ayu.
Bisa Anda jelaskan bagaimana tadi kalau informasi di awal Anda menyebutkan bahwa ada yang sekolah rusak, pura yang rusak.
Lalu bagaimana aktivitas di sana? Apakah juga ikut terhenti atau justru tetap berlangsung dengan normal?
Iya, Iqbal, saat ini saya berada di sekolah SD Negeri 1 Ungasan, Bali.
Di mana lokasi ini adalah menjadi salah satu lokasi yang menjadi dampak daripada gempa yang terjadi pagi tadi berkekuatan sekitar 5,8 skala Richter pukul 8 lewat 18 waktu Indonesia Tengah.
Dan kita lihat sendiri kondisi di sekolah SD 1 Ungasan ini memang cukup parah.
Jadi ini merupakan salah satu dari 27 bangunan yang dinyatakan oleh BPBD Bali yang terjadi kerusakan ringan dan sedang.
Salah satunya adalah.
Di kawasan Ungasan, Badung, Bali ini.
Kita bisa saksikan di sekolah ini itu beberapa bangunan seperti atap bangunan, kemudian plafon, dan juga ada beberapa tembok sekolah yang retak yang sempat tadi saya saksikan.
Di mana pada saat berlangsungnya atau terjadi, maaf maksud saya terjadinya gempa tadi pagi ini memang sedang berlangsung orientasi pertama.
Bagi siswa yang baru masuk, yaitu baru kemarin dimulai sekolah, anak siswa kelas 1 hingga kelas 6 yang baru masuk dan
Memang kejadian menurut kepala sekolah tadi yang sempat kami wawancarai, kejadiannya itu di saat anak-anak sedang berada di luar ruangan.
Jadi ada dua anak yang memang terkena runtuhan genteng sekolah dan juga satu orang guru kelas 1 yang mengalami cedera pada bagian kepala, luka dan mendapat jahitan, namun sudah ditangani oleh puskesmas dan sudah diperbolehkan pulang ke rumahnya masing-masing.
Aktivitas yang kami saksikan di sini dan juga sempat saya tanyakan kepada pihak sekolah itu menyatakan memang hingga saat ini memang belum dapat dipastikan kapan aktivitas belajar mengajar akan dilanjutkan.
Karena bisa dilihat di sekolah SD 1 Ungasan ini sendiri dari 12 ruang kelas yang ada di sekolah ini seluruhnya tampak sudah tidak bisa lagi atau dikhawatirkan oleh para guru di sini akan terjadi sesuatu.
Jika memang nanti akan ada gempa susulan lagi.
Karena beberapa bangunan atau plafon kelas itu juga banyak yang ada yang jebol sehingga guru-guru mengkhawatirkan para siswa jika kegiatan belajar mengajar dilanjutkan.
Jadi untuk sementara memang para siswa tidak dilakukan kegiatan belajar mengajar, sementara para guru pun melakukan pendataan masih di luar ruangan seperti yang masih tampak saat ini para guru masih berada di luar ruangan untuk mendata.
Bangunan-bangunan yang mengalami kerusakan.
Dan saya pantau di sini juga ada beberapa ruang guru, bahkan kamar kecil atau WC di ruang guru sendiri juga rusak cukup parah.
Karena berapa platform dan tembok juga ada sedikit keretakan dan juga runtuh daripada genteng-genteng di sekolah ini.
Ayu, bisa Anda jelaskan juga ada 12 ruangan yang mengalami kerusakan yang cukup parah dan termasuk ada toilet juga.

Tadi Anda mengatakan bahwa hingga saat ini belum diketahui.

Kapan akan diperbaiki, lalu ke mana mereka akan belajar mengingat jam ataupun waktu belajar sudah dimulai dari hari Senin kemarin.
Dan tentunya ini sangat merugikan sekali bagi anak anak di sana.
Memang juga saya tadi sempat tanyakan, memang ini juga sangat dikhawatirkan oleh para orang tua yang belum bisa mengetahui kapan.
Kira-kira akan bisa dilakukan belajar mengajar kembali, aktivitas belajar mengajar kembali.
Namun dinyatakan jika memang ruangan kelas ini dinyatakan masih nanti akan, karena masih akan ada ditinjau kembali dari BPBD.
Dan pemerintah terkait bagaimana tingkat kerusakan dari sekolah ini atau kelas-kelas yang akan dipakai kurang lebih 12 ruang kelas.
Yang dipakai untuk aktivitas belajar mengajar ini memang nanti akan ditinjau kembali.
Karena ada satu ruangan, apa maksudnya.
Di sekolah ini ruangan itu ada yang berlantai dua, kemudian satu lantai ini memang nanti akan ditinjau kembali mana yang masih layak.
Atau kemungkinan para siswa nanti akan digabung dengan sekolah lain, tapi pihak dari sekolah sendiri belum bisa menyatakan kapan.
Dan bagaimana nanti akan masih melakukan pertemuan dengan komite sekolah sendiri, orang tua siswa untuk ke depannya seperti apa aktivitas belajar mengajar para siswa di sekolah ini.
Baik, terima kasih Ayu Dewi atas informasinya.